Sambil menikmati pemandangan kota Hong Kong.
Budara, ini kita bicara soal Idul Fitri.
Yaitu 3,69% pada akhir 2022.
Harus ada solusi yang revolusioner.
Dalam ikhtiar tadi mendapatkan suasana Ramadan.
Saya kira itu jadi nggak penting kalau kemudian kita bicara. Tapi.
Juga. Jadi menurut saya sih yang paling enak kalau mau staycation tuh ya di sini karena.
Tapi tahun pemilu biasanya positif bagi Telkom.
Kalau kita menggunakan kan ada mekanismenya gitu.
Melihat situasi tersebut, Richard Eliezer Pudihang Lumiu membalas tembakan Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Kadang ada juga yang penting disekolahin.
Terus itu dikasih masuk itu bayi.
Memungkinkan ya sebuah makanan berubah dan diterima bahkan menjadi makanan.
Makanya kita lebih aware sama alat kantor. Alat kantor.
Terus juga ukurannya ini nggak kayak sate taichan lain, ini agak gede nih.
Jadi kalau menurut saya ini bukan suatu contoh yang baik.
Tapi Kalamia pernah gak merasa ada satu titik yang kayak.
Namun tidak hanya diguyur saja, karena ayam utuh sebelumnya direbus dalam santan yang sudah diberi bumbu-bumbu tertentu.
Semoga kontingen merah putih dapat mencapai hasil yang terbaik.
Usai menyantap makanan, yuk seruput wedang ronde untuk melawan dinginnya kota Salatiga.
Bahwa apalagi pada saat mudik dan pasca mudik dengan mobilitas dan aktivitas yang sudah begitu banyak kita longgarkan.
Beragam rasa es krim dapat Anda temukan di sini.
Semangkuk bakmi rata-rata dibanderol dengan harga Rp30.000.
Jadi seolah-olah yang terdata itu adalah stok yang ada di gudang pabrik gula.
Itu harus yang kasih kita.
Banyak daripada sisi Kristen ya.
Saat ini masih membuka atau mereka masih secara normal.
Di pulau kami, Pak, sudah terkikis.
Yang membuat pengendara itu juga tidak hati-hati dan juga status jalan ini juga status jalan kabupaten.
Tapi kan di Bali masih ada kan NBL series Bali.
Ayam pengemis langsung menyeruak.
Dan kelima adalah iman kepada hari kiamat.
Spiritualitas di Indonesia mungkin bisa dikatakan soal kebatinan.
Di Jawa Barat, jumlah pemilih muda dengan kategori usia 17 hingga 24 tahun berjumlah 7,4 juta orang.
Diangkat karyawan pun susah kayak gitu. Ya. Akhirnya tiba-tiba.
Ini bagian dari yang disebut dengan strategi.
Jadi untuk kendaraan militer.
Terus James sempet apa ada ini gak? Berarti masuk ke semua timnya berarti ya James ya sempet ya?
Sampah bagi Anda bisa menjadi rejeki di tangan orang lain.
Dan ini pasti mempengaruhi surplus perdagangan Indonesia.
Salah satunya dari panas bumi.
Jadi dia punya ide untuk mengeksplor sambal khas daerahnya.
Ada kereta travel, ada juga sekarang kereta cepat Jakarta-Bandung.
Eha sangat bersyukur dirinya hanya mengalami luka memar di bagian kaki dan badan.
Kira kira menurut profesor sendiri siapa yang berhak untuk mendapatkan vaksin yang ketiga ini?
Jadi seperti tadi sebenarnya hanya saya sampaikan tadi di awal bahwa tragedi atau kejadian di Lumajang ini sebenarnya mobil itu sudah berhenti.
Menyebut deklarasi pembentukan koalisi parpol jelang Pilpres 2024 batal digelar 10 November 2022 kemarin.
Jadi sekalian gini, bisa sekali jalan.
Karena pada prinsipnya menanam itu untuk ditebang.
Jadinya gue nge-skip fun game yang Perbanas yang di itu.
Pernyataan Pak Prabowo ini dan balasan dari Anies Baswedan.
Dari legalitas perusahaan atau pedagang.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Sekayu, Sumatera Selatan.
Jadi seharusnya BI tidak perlu menaikkan suku bunga acuan kita.
Tunggu aja tema lain soal pressure Gen Z di podcast Gen Z Tergecet di Spotify, Noice, dan aplikasi lainnya.
Enggak, itu sih nggak apa-apa, mungkin hanya lagi.